Saya nggak berani ke pasar.
Kalau ada yang nyerang.
Cuma dia yang berani ngelawan.
Dia udah lama tidurnya.
Berarti masih lama bangunnya.
Berarti saya belum bisa.
Yang barusan Kang Mus kan?
Kayaknya dia masih marah sama saya.
Yang kejadian waktu itu.
Yang Kang Mus datang ke sini.
Karena saya belum tahu.
Iya, kayaknya dia masih marah.
Aduh.
Saya.
Taslim sudah pulang?
Termasuk Mang Murad.
Tapi udah pergi semua.
Tapi masih nunggu Kang Murad.
Kang Mus masih marah sama saya?
Nggak tahu, dia tadi nggak ngomongin kamu.
Udah sembuh, tapi masih perlu istirahat.
Kita mau ke kantor Cecep sekarang.
Kamu udah ganti nomor HP?
Yayat gak bakal bisa kontak kamu.
Dia juga gak bakal nyusulin kamu.
Dia nggak tahu rumah kamu.
Kamu juga udah ganti nomor HP?
Udah nggak mau kerja ikut A lagi. Kenapa dia?
Saya kalau nggak mau kerja.
Lagi? Nggak tahu. Ke kamu nelpon.
ini yang ditusunin
Nomor HP baru kalian. Dia.
Tahu rumah kalian.
Aman, kalian gak usah ikut saya juga.
Cari kerja di tempat lain aja.
Kenapa Roy nggak mau kerja sama Adidu lagi?
Alasan sama seperti kita.
Kalau kita bingung, sebenarnya bos kita itu siapa?
Terus diancam sana sini.
Roy nggak mau lagi kerja sama Adidu.
Karena ternyata Didu temenan sama orang jahat.
Yang katanya pernah mau nyulik pacarnya.
awalnyabank tuh books vienen dari lawan asyik world war jalan
untuk yang ketentu atau tak catos akan diberikan ke pengacara
Udah dekat. Cepat ke sini. Benar.
Satu RW. Akrab. Enggak juga.
Saya nggak satu RW sama Didu. Rumah saya jauh.
Sama Didu juga kenalnya biasa aja.
Tapi saya tahu persis siapa Didu.
Tampangnya kelihatan lugu.
Tapi sebenarnya jahat.
Temennya juga orang jahat.
Nah, itu kamu paham.
Tapi masih perlu istirahat.
Berarti belum bisa tugas lagi di pasar.
Dalam situasi begini kurang bisa diandalkan.
Kalau Taslim nggak ada.
Saya nggak berani ke pasar.
Kalau ada yang nyerang.
Cuma dia yang berani ngelawan.
Dia udah lama tidurnya.
Berarti masih lama bangunnya.
Berarti saya belum bisa ketemu dia sekarang.
Tapi dianya tidur.
Udah ada kabar dari Didu?
Parkir.
Dua orang nggak bisa dihubungi.
tunggu dulu usahalah
Katanya dua orang nggak bisa dihubungin.
Yang satu orang lagi ditelepon nggak diangkat.
Anggap aja mereka udah nggak ada.
Saya udah kontak Bubun.
Nanya saudaranya yang dulu markir.
Dia mau saya suruh balik lagi.
Ke tempat dia parkir dulu.
yang sekarang diter gta puah pas vuel

Yang sekarang di terminal.
Mau saya suruh balik lagi ke tempat parkir dia.
Yang satu lagi saya belum tahu.
Saudaranya Bubun sama Aos harus ada yang dampingin.
Supaya kalau ada apa-apa.